Sambil merekam menggunakan ponselnya, seorang wanita salah satu penghuni rumah di kawasan Kwitang, Senen, Jakarta Pusat terlibat keributan dengan sejumlah pelanggan warung bakmi dan juga juru parkir. Dengan nada lantang, wanita itu mengingatkan
Mengingatkan tentang Perda Nomor 3 Tahun 2020, di mana kendaraan roda 2 dan 4 dilarang parkir sembarangan.
Namun permintaan untuk memindahkan kendaraan mereka justru mendapat perlawanan.
Hingga memicu aksi adu mulut.
Selain mempersempit badan jalan, keberadaan kendaraan yang parkir.
Juga mengganggu akses keluar masuk mobil warga.
Diharapkan para pelanggan bakmi dapat parkir di area yang tersedia.
Saya tidak ada masalah sama sekali dengan penjual di sana.
Ataupun siapa pun yang berdagang selama tidak menutupi area rumah kami.
Jangan sampai menghalangi jalan kami.
Dan ini tidak hanya dari saya aja.
Ini juga sering sekali terjadi ya.
Di mana kita beradu argumen dengan teman-teman tukang parkir gitu ya.
Dengan pelan. Diketahui peristiwa itu terjadi pada Minggu 29 Januari lalu.
Saya minta tolong buat dipindahin aja. Tolong aja sama Bedo.